Inilah kondisi Pertalite yang diterima SPBU Mulung, Kecamatan Merakurak, Kabupaten Tuban, Jawa Timur.
BBM yang diangkut truk tangki Pertamina ini bercampur banyak air sehingga berubah warna.
Campuran air dalam Pertalite ini diketahui petugas SPBU setempat saat melakukan prosedur.
Uji sampling sebelum dimasukkan ke tangki SPBU. Rupanya kondisi yang sama terjadi di sejumlah
SPBU di sepanjang jalur Pantura. Sedikitnya petugas di 3 SPBU mengeluhkan soal Pertalite
Yang dikirim bercampur air tersebut. Menurut pihak SPBU Sigowaras, kasus pengiriman Pertalite
Bercampur air baru pertama kali terjadi. Pihak Pertamina yang dihubungi melalui call center
Mengaku masih akan menyelidiki temuan Pertalite bercampur air yang
Sempat viral di media sosial itu. Sementara di Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur, polisi
Berhasil menangkap jaringan penimbunan solar subsidi di perbatasan Timor Leste. Dua unit
Tangki pengangkut BBM yang menimbun ribuan liter solar subsidi milik perusahaan transportir BBM.
Diamankan oleh Polres Kupang Kota. Terbongkarnya praktek penimbunan BBM ini setelah seorang Babin.
Kamtibmas, Kelurahan Nunbaun Sabu menangkap basah proses pemindahan dan pengangkutan
Liter solar dari 23 drum ke dalam mobil tangki. Ini kita sita 2 unit mobil tangki dengan
Volume 5.000 liter masing-masing. Jadi ini modus yang digunakan oleh pelaku memindahkan dari tempat.
Penimbunan BBM ke salah satu mobil tangki ini dan kemudian dilarikan di salah satu pemilik.
Dari penelusuran awal, polisi menduga solar dengan harga subsidi itu akan dijual kembali.
Dengan harga yang lebih mahal meski tak sama dengan harga BBM industri. Tim Liputan CNN Indonesia.